Di Pengadilan Tipikor Jakarta tengah digelar sidang perdana kasus dugaan perintangan penyidikan korupsi KTP elektronik.
Dengan terdakwa Dr. Bimanesh Sutarjo.
Dalam dakwaan terdakwa Fredrich Yunadi, Dr. Bimanesh adalah dokter yang mengupayakan Setya Novanto.
Untuk dirawat di Rumah Sakit Medika Permata Hijau saat proses penyidikan kasus korupsi KTP elektronik sedang bergulir.
Bimanesh diduga andil agar Setya Novanto bisa dirawat guna menghindari penyidikan oleh Komisi Antirasuah.
Kita simak bersama jalannya sidang perdana kasus perintangan penyidikan kasus KTP elektronik.
Dengan terdakwa Dr. Bimanesh Sutarjo.
Ya, nanti untuk sementara hari Jumat dulu kita jadwalkan ya. Nanti kalau seandainya memang ada perubahan kita sesuaikan aja ya.
Demikian Pak ya.
Ya, demikian terdakwa. Jadi persidangannya kita tunda hari Jumat tanggal 23 Maret 2018.
Untuk pemeriksaan saksi-saksi dan pada saudara hadir lagi ke persidangan ini ya.
Sidang selesai dan dinyatakan ditutup.
Ya, baru saja kita saksikan sidang perdana dengan tersangka.
Dr. Bimanesh Sutarjo dalam kasus perintangan penyidikan kasus KTP elektronik dengan tersangka Setya Novanto.
Dan rencananya persidangan akan dilanjutkan pada tanggal 23 Maret 2018 dengan menghadirkan sejumlah saksi.